Hanya kendaraan beroda 4 dan roda 3.
Nah, oleh karena itu teman-teman sekalian.
Supaya kita semua menyampaikan kepada taksi.
Baik itu Bluebird maupun Express.
Maupun Gojek maupun Grab.
Atau yang lain pun menahan diri.
Untuk tidak melakukan lagi tindakan-tindakan seperti tadi.
Saya ulangi seperti tadi yang sampai mensweeping.
Karena kami akan mengambil tindakan tegas dan sudah mulai melakukan itu.
Tapi masalah tadi keadilan.
Tadi Presiden sudah memberikan perintah sama saya 15 menit yang lalu.
Itu akan kita pelajari dengan cermat.
Menteri Kominfo dan Menteri Perhubungan.
Nanti akan duduk sama-sama melihat bagaimana ini kita bisa selesaikan.
Dan saya hanya minta sekali lagi pada semua.
Jangan ada provokator yang bermacam-macam terhadap ini.
Kami akan sekali lagi tindak tegas terhadap ini.